Mas kawin 10 gram emas dibayar tunai. Saya terima nikahnya dan kawinnya Wianti binti
com haiéri karena untuk acara selanjutnya
Yang bener aja sih lu.
Bak pleng.
Pleng bukan anak tuyul.
Cuma begitu saja, Kaka Bos. Aduh.
Bukan sama mobil.
Ya udah, ya udah, ya udah.
Kita berangkat sekarang.
Jalan yuk.
Semoga nanti acaranya lancar.
Tapi saya deg-degan.
Tik, rombongannya belum datang.
Semoga mereka nggak telat kayak acara lamaran kemarin.
Kalian semua tunggu di sini ya.
Bapak mau ke depan dulu.
Bang Apoy insya Allah akan datang.
Berkah antum semua.
Share.
Firdaus.
Biasa dandanan kamu ini ya. Eh, nggak usah dilepas.
Ya sudah kalau gitu Umi duluan.
Gara-gara antum menyarankan ana pakai baju ini.
Oh, babelo mulut kau.
Babelok babelok ente ngasih tahu.
Woi, Woi,
Bapak, ibu-ibu.
Calon pengantin prianya udah datang.
Lah.
Ya elah, apa ini?
Lu kan preman.
Masa begini aja lu takut?
Kakinya.
Mana sih? Jangan pakai nyangkut.
Aduh, begitu saya lama.
Kacamata buka jangan, Mak.
Eh, buka, buka, buka.
Buka dulu, taruh sini, taruh sini.
Ya udah tuh, kalau gitu saya ke depan ya.
Ya, sebentar tuh bayar dulu.
Nih, Kang, makasih.
Mudah-mudahan kita nggak terlambat ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Bapak, silakan dinikahkan pengantinnya.
Baik, dengan ini saya mewakilkan kepada Pak Penghulu untuk menikahkan anak saya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Saudara Apoy, silakan ikuti kata-kata saya.
Saudara Apoy bin Sanusi.
Saya nikahkan dan saya kawinkan saudara.
Dengan seorang wanita yang bernama.
Dengan mas kawin perhiasan emas seberat 10 gram dibayar tunai.
Saya terima nikahnya dan kawinnya.
Mau nikah sama bapaknya?
Nikahkan dan saya kawinkan.
Saudara dengan seorang wanita yang bernama Wiyanti binti Waluyo Sasongko dengan mas kawin 10 gram emas.
Dibayar tunai. Saya terima nikahnya dan kawinnya Wianti binti Waluyo Sasongko dengan mas kawin.
Perhiasan emas 10 gram dibayar tunai. Gimana saksi sah? Alhamdulillah ya Allah. Amin.
Untuk acara selanjutnya.
untuk acara selanjutnya